Sementara itu, Inspektur Pengawasan Umum Irwasum Polri Komjen Polisi Agung Budi Marioto mengatakan
Karena mempertimbangkan alasan kemanusiaan, kesehatan, dan memiliki balita.
Tersangka Putri Candrawati belum ditahan.
Ia juga mengatakan keputusan penahanan merupakan wewenang tim penyidik.
Ini disampaikan setelah hadir dalam acara penyerahan hasil investigasi laporan rekomendasi dari Komnas HAM Kamis siang.
Agung menjelaskan walau belum ditahan, tim penyidik telah mengeluarkan keputusan pencekalan bagi Putri Candrawathi untuk bepergian.
Sebagai tersangka, istri Ferdy Sambo juga wajib lapor ke pihak penyidik 2 kali sepekan.
Seperti diberitakan setelah menjalani pemeriksaan yang kedua,
Kuasa hukum Putri Candrawathi meminta polisi tidak menahan kliennya atas alasan kemanusiaan, kesehatan, serta memiliki balita.
Malam Ibu Pece telah dilaksanakan pemeriksaan, kemudian ada permintaan dari kuasa hukum atau lawyer Ibu Pece untuk tidak dilakukan penahanan.
Penyidik masih mempertimbangkan.
Pertama alasan kesehatan, yang kedua kemanusiaan, yang ketiga masih memiliki balita.
Di samping itu, penyidik juga telah melaksanakan pencekalan terhadap Ibu Pc.
Dan pengacara menyanggupi untuk Ibu Pece akan selalu kooperatif.
Jadi itu pertimbangan.
Dan ada wajib lapor.